Kita akan menyerang mereka.
Keluarkan seluruh kekuatan.
Hancurkan tanah yang menguburmu.
Dinda sudah siap menemani Kakanda dalam bahaya.

Ia akan kehabisan.
Memang hebat, Kian Santang.
Hanya sedikit orang.
Yang bisa menghindar dari serangan gelapku.
Kau adalah seorang pendekar.
Bagaimana Nyai bisa berbangga?
Dengan serangan gelap seperti ini.

Aku tidak peduli dengan serangan gelap.
Itu adalah tindakan yang tidak patut dilakukan seorang pendekar.
Aku bilang diam.
jangan setelah espri
Kenapa kalian diam?
cepat sedang dia
Dia.
Aku.
Tidak, dia adalah milikku. Bukan, dia milikku.
Sekarang saatnya kita untuk menyerang pasukan Mongol. Maka dari itu, aku meminta sebagian dari
Kalian ikut bersama denganku untuk memotong pergerakan mereka yang ingin mengambil rempah.
Rempah ke negeri mereka. Kita jangan biarkan mereka mengambil kekayaan tanah air kita.
Apakah kalian rela?
Kekayaan kalian diambil oleh orang-orang yang tidak berasal dari sini? Tidak. Apakah
Kalian juga rela negeri kalian dijajah oleh orang-orang asing seperti ini? Tidak.
Kalau begitu, kita harus berjuang. Kita lawan mereka semua semampu kita. Kalian jangan takut.
Kita harus rebut kembali kekayaan yang sudah mereka curi.
Kita hanya memiliki dua pilihan. Hidup mulia atau mati syahid. Kalian jangan pernah takut mati.
Karena hidup dan mati manusia sudah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hidup Pangeran Jagur Dipa. Hidup Batu Jajar.
Baiklah. Kalau begitu, kita harus membagi tugas.
Sebagian dari kalian ditugaskan untuk menghadang pergerakan pasukan.
Mongol. Dan ketika mereka panik, lalu kita serbu mereka dan rebut kembali semua yang
Sudah mereka curi. Sementara aku, Nyi Iroh, dan Nyai Anggadita, kami akan menahan.
Pergerakan pasukan Mongol lainnya yang akan mengejar kalian.
Baik nih Mas.
Nyi Iroh mah bagaimana Nyimas saja.
Mohon maaf nih Mas. Aku izin tetap di sini.
Menjaga Raden Jagur Dipa. Aku khawatir markas kita akan diserang.
Tidak perlu. Kau pergilah bersama pasukan yang lainnya.
Aku di sini bersama beberapa.
Prajurit yang akan menjagaku. Tapi Raden. Pergilah.
Baiklah, aku akan pergi.
Senopati, tahan mereka. Siap, Nyi Ratu.
Menghabisi mereka, Senopati.
Aku akan segera pergi dari sini.
Saatnya aku pergi dari sini.
Ah, kurang ajar. Sebaiknya kita sama-sama pergi ke Istana Batu Jajar.